Arti diturunkan itu sebetulnya pasti ada patokannya dari berapa gitu ya Mbak ya.
Mudah-mudahan saya berharap ada IT, saya berharap ada forensik.